Informasi pertama di CNN Indonesia Update kami awali dari Ekuador.
Pemerintah Ekuador mengusir duta besar Venezuela pada hari Kamis waktu setempat.
Setelah seorang menteri dari negara tersebut menyebut Presiden Ekuador Lenin Moreno pembohong.
Sehari sebelumnya, pada sebuah jumpa pers, Menteri Komunikasi Venezuela Jorge Rodriguez.
Mengatakan Moreno adalah pembohong dan menuduh sang presiden berlebihan dalam pidatonya di gedung PBB.
Terkait jumlah pengungsi Venezuela yang berada di Ekuador.
PBB mengatakan sebanyak 1,9 juta warga Venezuela telah mengungsi sejak 2015.
Untuk melarikan diri dari krisis ekonomi yang melanda negara mereka.
Kita ke Perancis.
Ribuan warga berdemonstrasi di pusat kota Paris untuk memprotes kebijakan pensiun Presiden Emmanuel Macron.
Yang dianggap merugikan.
Para demonstran yang kebanyakan merupakan pensiunan ini merasa dirugikan.
Karena peningkatan pajak dari gaji dan pensiun untuk membantu membiayai jaminan sosial.
Telah berpengaruh pada pendapatan serta standar hidup mereka.
Jauh lebih rendah dari peningkatan inflasi.
Kita ke informasi selanjutnya.
Ribuan warga menyaksikan pembukaan jembatan yang melintas di atas Sungai Nil di kota Jinja, Uganda pada Rabu waktu setempat.
Pembukaan jembatan itu ditandai dengan pemotongan pita oleh Presiden Uganda Yoweri Museveni.
Pembangunan jembatan terpanjang kelima di Afrika tersebut menelan biaya 112 juta dolar.
Atau setara dengan 1,6 triliun rupiah.
Dana tersebut merupakan
Pinjaman yang dikucurkan oleh Japanese International Cooperation Agency.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan.
Sesaat lagi, terima kasih dan sampai jumpa.